Yah, kalau gini rencana kita gagal.
Aduh, kenapa pocongnya ngejar aku sih?
Ya, tolongin kita dong.
Iya, kita dalam kesusahan.
Kita dikejar-kejar pocong.
Ya udah, yaudah, kalian sembunyi di sana, kami yang ambil alih.
Ya udah, biar aku aja yang ambil alih.
Om Baim, sini kejar kami.
Kalau Om Baim menang, kami bakal bukain tali pocongnya.
Ya bener tuh.
Bu Ranti, ada kabar nih, Bu Ranti.
Pak RT, saya jangan ketinggalan.
Itu loh, nganu anak-anak, aduh, anak-anak dikejar sama pocong.
Pak RT, benar Pak RT.
Eh, anak siapa yang dikejar sama pocong?
Kita ngeliat si Adam, Jara sama si Mochi.
Kalau anak-anak yang lain aku nggak tahu Pak RT di mana.
Pasti Ali, Rafa, Bella sama April juga pipiluan ya.
Saya udah tahu sifat mereka lah.
Ini pasti idenya Ali ini mah.
Pak Rete lagi nyalahin anak saya ya Teteh.
Pasti ini mah Ali kan suka punya ide begini.
Eh, Pak Rete, biasanya juga Bella yang ngasih ide kayak begini.
Ali mah udah saya bilangin sama Rafa, nggak boleh keluar rumah kunci.
Bella itu tidak dibiasakan begadang sama omah-omahnya.
Eh, Ali sama Rafa juga nggak boleh begadang dan nggak boleh keluar rumah sama grandfather grandfathernya.
Ini pasti Ali ini punya ide, nggak mungkin salah.
Aduh, bikin aku bingung.
Ini kapan dong ngejar anak-anaknya?
Kok malah cekcok mulut sih, Pak RT?
Pak Rete, urusan kita belum kelar.
Rafa, kita harus bantu mereka. Tapi
Takut gak? Enggak, Rafa.
Kabur aja, kabur.
Kejar Rafa lagi.
Yah, kalau gini rencana kita gagal dong.
Pocongnya ngejar aku sih?
Ujungnya aku mau ngejar apa sih?
Itu dia nih.
Ceritanya lagi seru nih.
Ada pelakor tuh. Wuh, emang.
Perasaan ada suaranya Rafa deh.
Nggak ada tuh. Ada.
Ya udah terusin lagi.
Mungkin suara ini kali nih. Nah.
Suaranya sosmed kali.
Ini keren banget nih ceritanya nih.
Nih ceritanya nih.
Ada yang nggak beres nih.
Berarti ini mah pocong bohongan.
Coba buka ikatannya lah.
Wah, bener kan pocong palsu tuh. Wah.
Bang Baim berarti masih hidup.
Nggak taunya selama ini tuh yang meresahkan warga tuh ternyata kamu yo.
Pura-pura jadi pocong.
Nih dia nih, nih.
Tah ieu gerombolanna tah ieu.
Coba sekarang cuma ceritakan kepada kami.
Maksud dan tujuan kalian tuh apa?
Emang ceritanya gimana sih?
Jadi begini ceritanya, Bu.
Beberapa hari yang lalu.
Anak saya baru aja lahir.
Baru aja di PHK sama kantor.
Kami nggak punya uang sama sekali.
Lalu saya punya ide untuk nipu asuransi dengan pura-pura mati.
Saya kerjasama dengan petugas makam.
Saya bayar mereka buat siapin pocong palsu yang di dalamnya boneka.
Sebelum kalian mengubur saya.
Saya manfaatin situasi itu.
Buat kabur dan berganti dengan boneka palsu.
Tapi ternyata banjir dan pocong itu malah hanyut.
Saya jadi harus menyesuaikan keadaan.
Saya terpaksa nakut-nakuti warga.
Biar petugas percaya kalau saya udah benar-benar mati.
Ya udah kita kuburin buru-buru yuk.
Cepetan, Pak, ditukar ya, Pak.
Dibuka. Ayo, Fahim, cepat.
Nanti keburu warganya ngeliat.
Ambil, ambil aja, ambil, ambil.
Tolong buka.
Pak RT, Bu Ranti, kami benar-benar minta maaf.
Kami terpaksa melakukan ini semua karena kami butuh uang asuransi itu untuk modal usaha.
Iya benar, Pak RT.
Boleh saja kita mencari rezeki, tapi caranya dilihat dulu dong.
Harus yang halal. Setelah halal baru berkah.
Coba, masa cari uangnya seperti ini berkah menurut kalian?
Enggak. Enggak dong, enggak berkah tuh.
Apalagi itu teh uangnya mau dipakai buat ngegedein anak kalian.
So kalian mikir tuh kalau anak itu digedein pakai uang yang gak halal.
Mikir tuh sate.
Benar benar benar benar, enggak ngangguk, enggak ngangguk.
Siga burung hantu aja.
Lebih baik kalian bertobatlah sebelum terlambat.
Ajal mah nggak pernah ngeliat jam, nggak pernah ngeliat waktu.